Inilah jembatan bentang longspan terpanjang.
Yang berada di wilayah Kuningan, Jakarta Selatan.
Hingga masuk ke Museum Rekor Indonesia, Muri, 11 November 2019.
Jembatan ini memiliki tipe box girder dengan radius lengkung 115 meter.
Panjang bentang utama 148 meter dan beban pengujian fondasi 4.400 ton.
Namun ternyata baru-baru ini Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo justru menyatakan.
Jembatan ini salah desain.
Hal itu yang membuat kecepatan kereta LRT Jabodebek melambat saat melewati tikungan tersebut.
Sementara itu Kamis pagi, Presiden Joko Widodo menjajal LRT untuk ketiga kali.
Yang dimulai dari Stasiun Harjamukti di Kota Depok menuju Stasiun Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Jokowi mengaku merasa nyaman di perjalanan yang ketiga kali menggunakan LRT itu. Ya, pagi hari ini saya telah mencoba.
Memang kita mau melihat kesiapan sistem, urusan keamanan, urusan keselamatan, harus dilihat betul.
Jadi tidak usah tergesa-gesa untuk segera dioperasikan.
Semuanya yang berkaitan dengan sistem, yang berkaitan dengan keamanan, yang berkaitan dengan keselamatan itu harus diutamakan.
Presiden juga menambahkan, jangan mengharapkan semuanya langsung sempurna.
Karena pasti akan ada perbaikan sistem, teknis, dan sebagainya.
Dalam kesempatan ini, Presiden Jokowi didampingi sejumlah pejabat, di antaranya.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Menteri BUMN Erick Thohir, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Dan penjabat Gubernur DKI Heru Budi Hartono.
Tim Liputan CNN Indonesia.